Hal ini berbeda, Sport Lovers, dengan Persis Solo yang mengalami kerugian cukup besar akibat penundaan Liga 1.
Kerugian muncul dari akomodasi partai tandang, gaji pemain, dan lainnya.
Persis pun harus melakukan negosiasi ulang dengan sejumlah pemain yang kontraknya selesai di bulan April.
Walau masih terus melakukan latihan untuk menjaga kondisi, Persis Solo tengah dihadapkan dengan kerugian materi yang cukup besar.
Ini dikarenakan adanya penundaan liga yang membuat persiapan tim menjadi berantakan.
Jika sesuai jadwal, seharusnya akhir pekan ini Persis menjalani laga tandang melawan Persija di Jakarta.
Tiket pesawat hingga hotel sudah dipesan, namun batal karena penundaan liga.
Manajemen pun harus berpikir keras karena kerugian belum berhenti di situ.
Kontrak dan gaji pemain menjadi sumber kerugian lagi yang cukup besar.
Karena banyak pemain, bahkan pelatih Milomir Seslija yang dikontrak hingga April.
Persis pun sudah bersurat kepada PSSI dan PT LIB terkait dengan permasalahan ini. Kan kemarin udah ada di
Berapa pemain Persis yang dipanggil timnas?
Persis berharap segera ada kepastian kapan liga akan kembali bergulir.
Karena persiapan tidak bisa dilakukan mendadak, apalagi saat ini kondisi tim sedang dalam performa bagus.
Tidak mudah membangun mental dan fisik pemain dengan jadwal yang berubah-ubah seperti saat ini.